Di mata Guria. Mana yang kau pilih? Harta atau kematianmu?
Jangan kau bunuh aku. Sebaiknya harta ini kita bagi dua saja.
Setiap barang yang ditemukan di daerah kekuasaanku adalah milikku.
Kuria, dia bukan lawan yang pantas buatmu.
Perampok yang bergelar setan Gunung Burangrang.
Bagus kalau kau sudah tahu.
Tapi ingat, pendekar.
Guriang, pantang diusik ketenangannya.

Pertemuan kita belum berakhir.
Setiap waktu, aku siap melayani.
Guriang tidak kenal menyerah.
Dan kau juragan.
Jangan harap kau dapat memiliki harta itu.
Suatu saat, harta karun itu akan menjadi milikku. Ya, ya, ya, ya.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Pada dasarnya orang tersebut punya tujuan yang kurang baik.
Aku hanya percaya pada diriku sendiri.
Kuanggap orang lain hanya merugikan.
Tak seharusnya juragan curiga terhadap saya.
Orang yang telah menyelamatkan dari ancaman Guriang.
Ya, aku berhutang budi padamu.
Tapi soal peti dan isinya.
Kau tidak perlu ikut campur.
Hidup saya bukan untuk harta benda, Juragan.
Saya dapat memberikan pertolongan terhadap orang lain saja.
Rasanya aku sudah senang.
Saya orang yang tersingkir.